Tersangka korupsi dana hibah Kadin Jatim Lanyala Mataliti akhirnya menandatangani berita acara pemeriksaan di Kejaksaan Agung Rabu siang.
Namun Lanyala menolak menjawab semua pertanyaan tentang perkara yang disangkakan kepadanya.
Setelah diperiksa, Lanyala menolak berkomentar dan langsung dipindahkan ke ruang tahanan.
Ia akan menjalani 20 hari masa penahanan pertamanya sambil menunggu jadwal pemeriksaan lanjutan.
Dalam pemeriksaan, penyidik mengajukan 19 pertanyaan menyangkut kasus dugaan korupsi dana hibah Kadin Jawa Timur 5,3 miliar rupiah.
Namun karena menang dalam tiga putusan peradilan sebelumnya, LaNyalla menolak menjawab pertanyaan terkait dengan perkara. 19.
Tapi pada intinya hanya kita jelaskan identitas Pak Nyala.
Terkait dengan pokok perkara, kami nyatakan bahwa sesuai dengan putusan pra-peradilan.
Bahwa penetapan tersangka itu adalah tidak sah, baik penetapannya maupun objeknya.
Jadi kami tidak akan menjawab.